Sementara itu, tim Basarnas mengevakuasi wisatawan dan warga yang berada di Pulau Gili Trawangan.
Setelah gempa dengan magnitudo 7 mengguncang Lombok.
Sementara itu sejumlah warga juga menyelamatkan diri ke atas bukit.
Karena khawatir akan ancaman tsunami.
Video yang diperoleh dari akun Twitter Humas Basarnas.
Memperlihatkan tim yang sedang mengevakuasi 700 warga asing ataupun warga Indonesia.
Dari Pulau Gili Trawangan.
Proses evakuasi dilakukan secara bertahap.
Dengan menggunakan perahu karet menuju kapal Basarnas.
Warga diwajibkan menggunakan jaket pelampung dalam proses evakuasi dari Gili Trawangan.
Tim penyelamat pun melakukan pencarian dan penyelamatan pada pagi hari.
Untuk memudahkan tim gabungan mencari korban gempa Lombok.
Gempa dengan magnitudo 7 sempat memunculkan peringatan bahaya tsunami.
Bagi warga Lombok dan sekitarnya.
Sejumlah warga menyelamatkan diri dengan mengungsi ke atas bukit.
Warga di Pemenang Kabupaten Lombok Utara.
Membuka tenda darurat di halaman markas Polres Lombok Utara.
Warga membuka tenda-tenda darurat sebagai tempat berlindung.
Karena khawatir akan adanya gempa susulan.
Warga juga khawatir akan terjadinya tsunami hingga mengungsi ke atas bukit.